Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Bagi sebagian orang, makan ini ternyata menjadi aktivitas yang bisa mengalihkan perhatian dan juga meningkatkan kenyamanan.
Karena saya itu ya tipikal orang ya, kalau lagi stres obatnya itu ya cuma makan.
Bener, bener kalau sakit makan.
Kalau saya tuh mencari paling kalau stres coklat.
Kalau lagi nggak enak badan ya bakso yang pedes gitu, mie ayam, pasti semua gitu yang berkuah-kuah.
Kalau Alfian gimana?
Kalau saya comfort food saya itu makanan yang bikin nyaman kalau lagi sakit tuh paling nyaman tuh nasi panas, telur dadar, kasih kecap.
Nah, itu tuh udah paling enak banget. Bener banget sih.
Iya, sederhana tapi ternyata ya itu tadi, tiap orang tuh punya makanannya yang bikin nyaman masing-masing ya.
Ada istilah comfort food menjadi tren di tengah pandemi karena dapat meredakan rasa gelisah dan juga tekanan yang dihadapi.
Lantas seperti apa sih atau apa itu comfort food lebih lengkapnya? Ini liputannya.
Comfort food atau secara harfiah diartikan makanan yang bikin nyaman.
Nah, orang-orang katanya punya comfort food yang beda-beda. Kalau saya nasi Padang.
Kalau kalian apa?
Nah, kita cari.
Tahu ya apa sih comfort food orang-orang yang ada di sini. Yuk.
Thank you, Pak.
Sebuah ulasan yang diterbitkan International Journal of Gastronomy menyebutkan comfort food berarti makanan yang bisa menimbulkan kenyamanan bagi siapa saja yang mengonsumsinya.
Ya, bakso boleh.
Enak dan tagih ya.
Ketagih. Karena ada kuahnya mungkin?
Iya, iya, pedas ada kuahnya gitu.
Ya enak aja, Mas.
Ada mungkin bumbu kacangnya yang bikin.
Kacangnya lah, ada tahunya, mantap itu.
Ada yang menjadikan bakso sebagai comfort food, ada pula yang memilih ketoprak.
Hal ini wajar karena setiap orang memiliki selera, kebiasaan makan, dan lingkungan yang berbeda.
Sementara Indonesia dengan ragam kuliner yang tersaji juga punya comfort.
Salah satunya mie instan dengan sambal pedas.
Sambal bakar gami.
Ini sambal tomat, tapi kita bumbunya dari Kalimantan, Kak, khas Bontang.
Udah jadi ya. Oke, Mas pegangin dulu ya.
Ini tadi kalau mie instan itu juga katanya comfort food ya. Kalau
Orang-orang lagi dalam kondisi akhir bulan.
Bener-bener penyelamat.
kayaknya masih panas ya mas
Masih panas, hati-hati Kak.
Untuk makanan berkuah, bakso selalu masuk jajaran comfort food masyarakat Indonesia.
Nostalgia semasa kecil dan menu khas rumahan.
Pengalaman pertama waktu kecil, biasanya itu yang akan masuk ke dalam subconscious mind kita.
Akan masuk di bawah alam sadar kita dan itu yang membuat rasa aman.
Nah, ini nih aman jadinya kenyaman.
Bahkan pilihan makanan dengan rasa manis secara psikologis bisa memicu hormon.
Begitu pula dengan mereka yang memilih comfort food serba asin.
Kita kaitkan juga misalnya dengan makanan yang asin.
Ya, biasanya kita akan mencari makanan yang asin.
Itu ternyata mendorong oksitosin.
Oksitosin itu tuh memacu hormon yang kita bisa dapatkan sama kalau kita dipeluk.
Apa pun comfort food Anda, Novita menyarankan tetaplah mengonsumsi secara wajar.
Agar tidak menjadikan sebagai pelarian.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.